Bank Indonesia sudah mengerek suku bunga acuan sebesar 225 basis poin sejak Agustus 2018.
Kalau seumpamanya dirasa harga yang terlalu tinggi.
Nomor HP Mutir. Mbok, gimana sih, Mbok?
Mereka meninggal karena kondisi klinis yang memburuk.
Ini salah satu rumah yang tidak tahan dengan semakin tingginya banjir rob di sini. Iya Pak RT ya?
Ada pemukiman warga yang tinggal di sini, ada warung apa ada di sini.
Hal yang baik dalam benar dalam diri mereka.
Namun sayang, meski nampak ramai, penggemar nasi rumo ini perlahan berkurang.
Apakah memang mereka tetap aja dia dengan skema.
Pengunjung bisa memilih menggunakan nasi atau lontong.
Dan disomasi itu nggak apa-apa sih disomasi gitu kan.
Rumah Anda. Anda mengadakan penjagaan.
Apa saja kekuatan dan kelemahanmu?
Kemudian ya yang jelas tidak menghalangi motor lain sehingga kita tidak mengganggu ya.
Begitupun dengan Barianto, keluarga pasien lainnya.
Salam saudaraku yang kekasih dalam Yesus Kristus.
Ada perubahan-perubahan banyak lah semenjak ada pembangunan-pembangunan di sana.
Sampai sekarang juga rasanya masih nggak percaya, bahkan cukup boleh dibilang kita marah ya.
Mereka harus membagi mboknya mereka itu dengan masyarakat.
Tidak ada yang dilewatkan olehnya.
Dan mengapa kita akhirnya terjun di politik praktis dan mengikuti kontestasi politik ini?
Jangan biarkan penyakit itu datang seperti pencuri menyerang Anda.
Lalu pada kolom kekuatan itu, saudara.
Sehingga bisa disalurkan untuk membayar cicilan KPR Anda.